Kampanye damai yang dideklarasikan oleh KPUD DKI Jakarta. Sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama yang akan memberikan informasi terbaru di sana.
Albi, bagaimana tadi ketika pasangan ada salah satu belum datang dari Sandiaga Uno, apakah hari ini, pagi ini sudah datang semua, Albi? Silakan dengan laporan Anda. Untuk mematuhi ketentuan itu. Jangan karena pilkada kota kita menjadi Ya, selamat pagi Yuda. Jika tadi kita sudah berbincang dengan tim sukses ataupun juru bicara dari kubu Ahok Djarot, Ruhut Sitompul, kali ini sudah ada bersama saya Ketua Tim Pemenangan dari kubu Anies Sandiaga Uno. Dan sudah ada bersama
Selamat pagi, Bang Mardani Ali. Selamat pagi, assalamualaikum, apa kabar? Oke Bang, boleh dijelaskan
Kan nih Bang, ini kan kita akan segera deklarasi kampanye damai. Kira-kira kalau dari kubu dari Anies Sandi sendiri, komitmennya terhadap kampanye damai ini seperti apa?
Yang pertama tentu demokrasi ini hanya akan bernilai kalau punya etika dan moral.
Karena itu deklarasi kampanye damai kita ini sangat penting karena memberi bobot kepada demokrasi dan pilkada kita. Nah,
Karena itu kami di tim kampanye Mas Anies Bang Sandi betul-betul menjaga agar integritas dari kampanye ini wujud.
Sudah membuat fakta integritas untuk semua tim kampanye.
Jadi semua dari pusat sampai ke kelurahan harus tanda tangan fakta integritas.
Karena gimana bisa ngurus Jakarta kalau nggak bisa ngurus tim pemenangan sendiri gitu.
Lalu nih Bang, untuk dari kelompok atau kubu Anies Sandi ini, sudah ada timkah untuk diterjunkan untuk melakukan pengawasan?
Baik untuk tim internal sendiri ataupun dari tim luar yang mungkin melakukan black campaign seperti itu dan menyalahi aturan pilkada.
Ya, kami sudah punya.
SOP dan kita juga punya tim monitoring.
Kita sudah punya SOP, kita sudah sosialisasikan baik dari aspek keuangan penting ini, dari aspek hukum, peraturan KPU, Bawaslu sampai kepada do and don't-nya.
Apa yang bisa dilakukan, apa yang tidak.
Dan kita menyiapkan tim yang mencatat, ada beberapa yang sudah kena.
Kita kasih ingat ini ada catatan pertama. Kita lihat SP1, SP2 karena betul rapikan diri kita dulu baru kita bisa untuk ngajak orang lain.
Gitu. Oh iya Bang, ini kan tadi Bang Sandi baru aja datang nih Bang.
Dan banyak yang bertanya sebenarnya dari mana sih Bang Sandi sampai terlambat datang? Habis dari mana memang, Bang?
Sandi ini kan baru saja dapat undangan di George Washington University untuk menerima Distinguished Professor dalam Resident Contribution.
Dia dianggap orang lulusan sana yang punya kontribusi kepada masyarakat.
Karena udah janji hadir, jadi perjalanannya 4 hari, di sananya cuma setengah hari.
Berangkat langsung jalan.
Tapi kami apresiasi Sandi.
Long flight langsung dari kemari, jadi keren Sandi.
Pertanyaan terakhir boleh Bang ya. Tema apa yang akan dibawa dalam proses arak-arakan ini?
Tadi saya lihat sih ada beberapa kendaraan-kendaraan tua kayak Vespa, VW. Kira-kira apa sih yang pengen diangkat dari tema itu?
Jadi tema utamanya sama, maju kotanya, bahagia warganya.
Dan kita sangat menghargai kebahagiaan.
Orang naik Vespa beda sama orang naik yang lain.
Vespa itu bukan kendaraan, dia sebuah rasa, sebuah kebahagiaan, makanya kita angkat.
Itu lambat, mahal, dirapiin.
Jadi kita anggap oke, rakyat Jakarta ayo bahagia bersama.
Mereka yang punya koleksi, monggo turunkan.
Mereka yang pengen, monggo laksanakan.
Kita berharap warga Jakarta tidak artifisial.
Kalau Vespa sama VW itu tahunan untuk merasakannya.
Dan kita bahagia.
Cukup menarik Bang Mardhani.
Semoga acara bisa berjalan lancar dan.
Yang paling penting ini adalah komitmen terhadap kampanye damai harus tetap berjalan.
Harus kita buat.
Karena itu kalau dilihat Mas Anies dengan Pak Ahok, Mas Anies dengan Agus, Sandi semua.
Kita bersaudara, kita berbeda.
Tapi kita tetap ingin kontribusi semuanya buat Jakarta yang lebih maju dan lebih bahagia warganya.
Terima kasih Bang atas waktunya. Semoga bisa berjalan lancar. Oke.
Ya Yuda, itulah tua tim pemenangan dari kelompok Anies dan juga Sandi.
Kembali ke studio, Yuda.